Justru itu, Bu, saya nggak tenang.
Saya kepikiran anak saya terus.
Maaf Elsa, bukannya saya jahat.
Tapi ini peraturan.
Kamu tahu kan?
Peraturan tidak boleh untuk dilanggar.
Tapi untuk ditaati.
Ya, saya tahu.
Lebih baik kamu tunggu. Kita senang.
Dia pengen ke sini tapi.
Kamu pasti bisa, Kat.
Apakah Pak Nino punya kayu putih?
Atau obat-obat yang bisa.
Membantu untuk menyadarkan ibu.
Di lemari itu.
Mama harus kuat, Ma.
Bangun, Ma.

Aku gak pernah bohong sama.
Mama.
Kamu tahu kan mama ini belum sehat, No.
Mama tuh lagi sakit.
Tolong deh kamu jangan ngomong sembarang.
Dengan papa tentang Keisha.
Aku juga nggak tahu apa aku kuat atau enggak, Ma.
Tiba-tiba kamu pulang dengan bawa berita ini.
Ini gak bener kan, Noh?
Ini nggak bener kan?
Papa sama Keisha nggak akan pernah pulang lagi ke sini, Ma.
Mama yang kuat, aku juga bantu mama untuk kuat.
Mama bantu aku untuk kuat, Ma.
Mama tenang dulu, Mama tenang. Mama. Siapa?
Saya minta maaf sekali, Ibu.
Tapi ibu yang kuat, ibu yang tabah.
Ya Allah, kenapa Kau ambil mereka dari kami?
Ya Allah, kenapa harus mereka yang dia?
Ini kan udah ganti hari, Bu.
Udah lewat dari jam 12.
Udah mau subuh malah.
Jadi saya boleh telepon keluarga saya kan?
Saya mau tahu kondisi anak saya.
Nanti pagi baru bisa telpon.
Sekarang lebih baik kamu tidur.
Dari tadi kamu belum tidur kan?
Justru itu, Bu, saya nggak tenang.
Saya kepikiran anak saya terus.
Bukannya saya jahat.
Tapi ini peraturan.
Kamu tahu kan?
Peraturan tidak boleh untuk dilanggar.
Tapi untuk ditaati.
Lebih baik kamu tunggu.
Kamu sendiri kan yang bilang kalau sebentar lagi subuh.
Itu artinya sebentar lagi akan pagi.
Ya, makasih ya, Bu.
Gue gak bisa tenang kalau belum dapat kabar dari Keisha.
Syukurlah ya Allah.
Hamba bersyukur kepadamu ya Allah.
Alhamdulillah, Mama gak kehilangan kamu.
Mama awalnya takut sekali.
Mama semalaman di sini, Ma. Iya.